Pos Terpadu Cileunyi merupakan salah satu dari 400 pos pantau mudik yang berada di wilayah Jawa Barat.
Lokasinya berada tidak jauh dari gerbang keluar tol Cileunyi yang mengarah ke kota Bandung.
Sejumlah fasilitas di pos terpadu bisa dinikmati oleh pemudik atau calon pemudik.
Ruang vaksinasi menjadi salah satu fasilitas yang ramai dikunjungi warga yang akan mudik.
Rencana kami mau mudik besok, besok hari, betul. Dari mana ke mana, Bu? Ke Kuningan. Kuningan. Iya, dari Bandung.
Nah, ini kenapa milih untuk vaksinasi di pos Cileunyi ini?
Karena berdekatan dengan rumah saya, jadi persiapan untuk mudik ya kami vaksin terlebih dahulu.
Seperti itu. Ini berarti satu keluarga?
Semuanya vaksin booster.
Selain vaksinasi, masyarakat juga bisa menikmati fasilitas ruang laktasi bagi ibu menyusui, musola, ruang baca.
Makanan dan minuman.
Hingga kursi pijat secara gratis.
Pemudik yang kehabisan bahan bakar minyak pun bisa meminta bantuan melalui nomor telepon 1.
Di Polres Bandung adalah ini dengan fasilitas lengkap.
Kalau kelelahan, ingat jangan dipaksakan ya.
Bisa istirahat di sini, ada makan gratis, ada pijat gratis.
Yang belum vaksin juga disediakan agar kita pulang ada rasa aman karena sudah divaksin.
Kemudian inovasi-inovasi banyak sekali, ada tempat bermain.
Salah satu yang istimewa di Cileunyi ini adalah warga kalau kehabisan bensin di tengah tol dan jauh dari rest area itu bisa hubungi 130.
Nanti motor Pertamina dikawal polisi akan masuk jalan tol untuk menolong mereka-mereka yang kedaruratan.
Jadi bagi kendaraan yang kehabisan bensin, mogok.
Jangan sampai menjadi kepala antrian.
Buat di belakangnya dan sulit mendapatkan SPBU.
Telepon 135, tekan 1 3 kali dengan berbagai pilihannya.
Maka kendaraan Pertamina itu akan dikawal oleh kepolisian.
Apakah itu untuk masuk ke jalan tol, apakah itu untuk memecah kemacetan.
Ataukah melawan arus, nanti kendaraan polisi ini yang akan mengawal.
Sehingga kendaraan Pertamina ini yang bisa membawa kurang lebih sampai 20.
Sampai 30 liter ke kendaraan yang kehabisan bensin sehingga bisa setidaknya sampai ke SPBU terdekat untuk bisa mengisi ulang kembali.
Pos terpadu Cileunyi juga dilengkapi ruang command center.
Di mana pihak kepolisian dapat memantau arus lalu lintas selama 24 jam.
Sebagai dasar untuk memberlakukan sistem one way atau mengalihkan kendaraan menuju gerbang tol lain.
Angga Putra, Sidki Irfan, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.